Di bulan Ramadan ini, kota Wina, Austria yang dikenal sebagai kota musik dan peradaban Eropa.
Ternyata memiliki waktu matahari terbit yang cukup lama. Durasi berpuasa di Austria sekitar 17 jam.
Di kota ini cukup mudah untuk menjumpai para imigran muslim dan turis dari negara Timur Tengah.
Untuk menunjang kegiatan keagamaan di bulan Ramadan.
Ini komunitas Muslim di Wina memusatkan kegiatan di sebuah masjid besar yang berada di dekat Sungai Donau atau Danube.
Masjid dengan kubah khasnya yang berwarna hijau ini juga menjadi tempat ibadah umat Muslim Wina.
Dan untuk melihat langsung suasana Ramadan di sana,
sudah ada beberapa hal yang akan kita lihat
Awis Meranani, warga negara Indonesia yang tinggal di Wina, Austria.
Awis, bagaimana suasana Ramadan di sana dan apa keunikannya?
Ya, kalau suasana di sini bisa dibilang mungkin kalau dibandingkan dengan di Indonesia tidak sekental di Indonesia ya.
Kalau di Indonesia begitu masuk Ramadan pasti terasa sekali di ruang-ruang publik.
Namun bagi masyarakat Indonesia di sini cukup terasa sebab kedutaan besar ini selalu mengadakan buka bersama setiap pekan.
Dan mengingat di sini warga Indonesia berjumlah 1.200-an orang dan juga banyak yang Muslim.
Ada komunitas Islam tersendiri bernama Warga Pengajian Austria atau Wapena yang selalu mengadakan kegiatan-kegiatan di bulan Ramadan ini.
Seperti buka bersama juga setiap Senin Kamis, kemudian ada tadabur, pengajian seperti itu setiap Selasa Kamis.
Dan mulai dari 10 hari terakhir.
Sepanjang bulan Ramadan ini ada itikaf di masjid.
Jadi kalau dibilang terasa atau tidak, bagi masyarakat Indonesia sendiri terasa di komunitas kami sendiri.
Walaupun di Wina Austrianya secara keseluruhan mungkin tidak sekental di Indonesia seperti itu.
Ya, dan apa saja menu makanan buka puasa yang unik di sana?
Kalau masyarakat Indonesia tentunya sangat menantikan buka bersama setiap pekan ya di kedutaan.
Karena ini masakannya selalu masakan masakan Indonesia.
Dan biasanya buat orang-orang yang mungkin tidak jago masak seperti saya, ini yang ditunggu-tunggu.
Ada masakan-masakan Padang, kemudian bakso, dan takjilnya juga tidak berbeda jauh kalau sedang ada di Indonesia.
Jadi ada es cendol misalnya, atau biji salak, dan gorengan-gorengan juga ada di sini.
Ini cukup khas.
Tapi kalau untuk masakan jenis lain selain masakan Indonesia seperti yang tadi diberitakan.
Di sini komunitas Islamnya cukup besar.
Warga Muslim di Austria ini sekitar 4,2%.
Sehingga banyak komunitas seperti dari Turki, keturunan-keturunan Turki ini banyak mengadakan juga acara buka bersama.
Salah satunya di masjid yang tadi diberitakan itu namanya Islamic Zentrum.
Dan biasanya masakan-masakannya Timur Tengah.
Jadi terakhir kemarin saya mencoba juga ke restoran Turki itu biasanya bukaannya seperti baklava.
Makanan-makanan manis, kemudian salad dan makanannya sejenis kebab.
Jadi tinggal bisa di.
Mau yang Indonesia itu biasanya di kedutaan dan mungkin bisa mencari ke komunitas muslim lain dari keturunan lain yang bisa menyediakan masakan khas lain.
Wah, sepertinya lengkap ya makanan Ramadan di sana.
Dan bagaimana interaksi dengan sesama WNI di sana saat Ramadan ini?
Sebab sebetulnya buka bersama atau kegiatan yang diadakan kedutaan pun ini tidak tertutup untuk warga Indonesia yang muslim saja.
Jadi komunitas-komunitas lain yang ingin hadir juga boleh.
Terakhir akhir pekan kemarin saya juga hadir, itu ada warga Austria yang merupakan murid-murid bahasa Indonesia.
Jadi mereka ikut tuh kelas berbahasa Indonesia di kedutaan dan mereka juga hadir.
Dan mereka adalah non-muslim.
Ada juga turis dari Jerman yang kebetulan sedang berhenti 1-2 hari di Austria, kemudian datang untuk ikut makan bersama kita.
Jadi dari komunitas WNI-nya juga sangat

Dan bagi warga luar yang non Indonesia juga terbuka untuk umum sebetulnya.
Terima kasih Awis atas laporan Anda terkait dengan suasana Ramadan dari Austria.